Jelang peringatan hari ulang tahun ke-76 Republik Indonesia, sejumlah kepolisian sektor atau polsek menggelar vaksinasi massal dengan menggunakan kostum pejuang dan pakaian adat.
Penggunaan kostum pejuang dan pakaian adat dilakukan untuk memberi semangat kepada masyarakat agar menjalani vaksinasi serta menambah euforia kemerdekaan RI.
Suasana berbeda terjadi pada kegiatan vaksinasi COVID-19 yang digelar Kepolisian Sektor Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Pada Senin pagi, para petugas mengenakan kostum pejuang dan pakaian adat.
Hal ini menimbulkan nuansa seakan berada di zaman perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Penggunaan kostum pejuang dan pakaian adat ini dilakukan sebagai bentuk apresiasi atas perjuangan para pahlawan yang telah memerdekakan Indonesia.
Kami para perwira pengendali Pasar Rebo sengaja mempergunakan pakaian-pakaian pejuang 45.
Untuk menyemangati masyarakat untuk mau vaksin.
Animo daripada masyarakat cukup bagus. Ini hampir lebih daripada 200 orang.
Selain itu, kostum pejuang dan pakaian adat dikenakan oleh petugas juga untuk memberikan semangat pada peserta vaksinasi.
dengan begini kan malah kita lebih semangat vaksin agar corona cepat selesai
Ada dua jenis vaksin yang diberikan, yaitu Sinovac dan AstraZeneca.
Warga bebas memilih di antara kedua vaksin tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.